World Islamic Economic ke-13 digelar di Malaysia.
Forum ini menyediakan sarana untuk memberdayakan bisnis dalam menghadapi tantangan ekonomi pada masa mendatang.
Forum ini digelar di Borneo Convention Center Kuching pada 21 hingga 23 November 2016.
Setelah sukses di Kazakhstan, Indonesia, Kuwait, Pakistan, Inggris, dan Uni Emirat Arab.
World Islamic Economic ke-13 digelar di Kuching, Malaysia.
Forum ini digelar untuk memperjuangkan kolaborasi antara ekonomi melalui kemitraan ini dan negara bagian Sarawak.
Kemitraan itu diharapkan dapat menarik investasi dari industri yang sesuai dengan nilai dan tujuan untuk memperkuat prospek ekonomi Sarawak.
Pertumbuhan forum ini menggarisbawahi pentingnya pemimpin dunia.
Bekerjasama membuka kolaborasi dengan tatanan ekonomi baru.
World Islamic Economic ke-13 digelar di Kuching, Malaysia.
Presiden Joko Widodo akan menghadiri Forum Ekonomi Islam sedunia ini.
Presiden juga akan menghadiri masyarakat perundingan tahunan Malaysia Indonesia bersama Perdana Menteri Dato' Sri Najib Tun Razak.
Untuk mengetahui informasi terkini sudah ada produser CNN Indonesia, Dince Indra di Kuching, Malaysia.
Selamat pagi Dince, isu apa yang akan diangkat dalam Forum Ekonomi Islam Sedunia tahun ini?
Selamat pagi, Punce.
Ini saya berada di lantai 2 Borneo Convention Center, tempat diadakannya World Islamic Economic Forum ke-13.
Dan setelah melalui antrian panjang tadi, baru saja kami melihat sekitar 10-15 menit yang lalu.
Perdana Menteri Malaysia Najib Razak hadir di main hall tempat diadakannya opening ceremony untuk WIF ke-13 kali ini.
Dan selain ada keynote speaker dari Najib Razak, WIF ke-13 kali ini juga akan dibuka oleh Ketua Yayasan WIF sendiri.
Yakni Tun Musa Hitam.
Dan selain itu beberapa tamu VIP.
Yang datang adalah Presiden dari Republik Tatarstan, yakni Rustam Minnikhanov.
Dan juga Wakil Presiden dari Bank Pembangunan Islam atau Islamic Development Bank, yakni Muhammad Nuri Juni.
Namun sayangnya Presiden Joko Widodo tidak akan hadir di acara WIF ke-13 kali ini.
Namun akan diwakilkan oleh Menteri Perencanaan Pembangunan Nasional dan juga Kepala Bappenas.
Yakni Bambang Sumantri Brojonegoro.
Dan apa saja yang akan dibahas dalam WIF ke-13 kali ini?
Ada beberapa tema discussion, yakni seperti Sarawak Focus.
Sarawak Focus kali ini akan mengangkat masalah pelestarian hutan Sarawak.
Dan inilah pentingnya dari WEF ke-13 kali ini.
Pihak yayasan akan menekankan pentingnya green economy atau ekonomi hijau.

Dan selain Sarawak Fokus, ada juga bahasan untuk face to face.
Nah, ini yang menarik.
Karena beberapa delegasi yang kami temui tadi sempat berbincang bahwa mereka mengatakan tertarik untuk menyimak face to face kali ini.
Karena dihadiri oleh beberapa petinggi perusahaan teknologi dunia.
Seperti Google dan juga Apple yang hadir untuk menjadi pembicara.
Dan selain itu, karena penghujung tahun, tentunya banyak proyeksi ekonomi dari beberapa lembaga.
Yakni Global Economic Outlook yang akan membahas tentang sistem ekonomi inklusif.
Kembali ke studio.
Baik, terima kasih DJ Indra langsung dari Kuching, Malaysia.